Saya yang paling iri melihat tayangan berikut karena saya juga pengen siaran dari rumah, tapi sayang sekali nggak bisa.
Tapi kita akan coba tanya dengan salah satu penyiar radio yang juga sudah menerapkan siaran dari rumah.
Ada Kang Ronal Surapradja, penyiar radio Jak FM.
Kak Ronald, selamat malam melalui sambungan Skype.
Aduh, aku ngiri banget loh. Sebenarnya aku juga pengen loh siaran dari rumah.
Jadi udah seminggu ya? Udah seminggu ya work from home, siaran di rumah nih?
Ya, ini minggu kedua. Jadi kalau kan dari mulai Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Senin.
Berarti udah hari kelima kita siaran dari
Oke, gimana pengalaman hari kelima siaran di rumah? Asik gak?
Udah mulai terbiasa, yang seru adalah memang karena nggak di studio jadi boleh sambil makan, sambil ngopi, sambil meluk anak.
Bahkan saking santainya kalau di rumah saya memang anak-anak itu ya saya Tika sama Melisa siarannya di sofa.
Gitu. Jadi udah mulai terbiasa hari kelima nih udah menyenangkan lah.
Udah menyenangkan ya. Terus kalau misalnya kan siarannya sama Melisa, terus habis itu sama Tetike juga kan bertiga.
Berarti di rumahnya Kang Ronald nih, selama 5 hari ini kemarin.
Ya, jadi rumah Tike, rumah saya, rumah Melisa. Tike, rumah saya, gitu ya terus gantian.
Memang jaraknya pun kami berdekatan.
Kebetulan itu apa ada aja rezeki sebagai penyiar pagi, jujur ya, kami nggak.
Nyiapin makanan dikirimin terus sama pendengar. Beneran deh.
Boleh share alamatnya di mana? Mungkin saya juga bisa minta makanan ke sana.
Tapi kan ngomong-ngomong gini, kan siarannya kan pindah-pindah nih, kadang-kadang di rumahnya Kang Ronald, Tetike, Melisa gitu.
Terus penerapan social distancingnya juga ada nggak sih? Kan main ke rumah orang.
Gitu kan, mungkin ketemu sama anggota keluarganya juga yang ada di sana tuh gimana? Siarannya juga jaga jarak nggak?
Siarannya pun jaga jarak, ya, kami tidak sedekat biasanya. Dan yang paling penting saya, Tika sama Melisa juga emang nggak ke mana.
Habis siaran pulang. Jadi kami tahu status kesehatan kita, gitu kan ya.
Dan memang menerapkan masuk tuh disemprot dulu disinfektan, cuci tangan pasti.
Jadi meskipun kita memang masih bertemu, tapi seminimal mungkin habis selesai nggak ke mana-mana langsung pulang.
Oh, jadi benar-benar di rumah aja. Jadi tahu gitu kita apa
Betul, betul, benar-benar di rumah aja gitu.
Work from home-nya, siaran di rumahnya kira-kira sampai kapan? Udah tahu belum?
Minggu ini masih sampai hari Jumat.
Mungkin diperpanjang, masih menunggu keputusan dari manajemen kantor sih.
Oh, oke. Tapi kayaknya diperpanjang.
Kita lihat situasi aja ya yang penting ya.
Tapi boleh mungkin kasih tips gimana sih, banyak orang juga yang senang work from home, kerja dari rumah.
Tapi ada juga yang kayaknya aduh jenuh banget, apalagi di rumah mungkin banyak anak-anak.
Gimana sih bikin kerja dari rumah itu, work from home itu yang asik tuh kayak gimana sih?
Ya kalau saya sih memberlakukan.
Hal yang sama yang seperti hari-hari biasa saya lakukan.
Jadi bangunnya tetap sama, tetap dandan.
Meskipun di rumah, meskipun saya mandi dan dandan lantai atas terus ke bawah.
Saya benar-benar setelan kerja.
Moodnya pun sudah diciptakan untuk kerja, mindsetnya diciptakan buat kerja.
Kalau misalnya pagi-pagi habis mandi pakai piyama lagi atau bahkan nggak mandi.
nggak akan dapat semangat kerja
Akan dapat semangat kerja soalnya.
Ambience itu kan pasti beda kan.
Biasa siaran di tempat kerja.
Artinya keluar dari rumah kan di studio gitu.
Mungkin banyak orang lain juga seperti itu, profesi-profesi lain kan.
Tantangannya tuh kayak apa sih yang paling berat?
Kan udah hari ke berapa nih? Hari kelima tadi ya?
Udah 5 hari kan.
Hari kelima ya.
Tantangan di depannya tuh apa sih yang kemudian harus orang pahami?
Ya memang ada tantangan, mungkin memang ada problem.
Mungkin memang ada masalah.
Tapi semuanya oke-oke aja kok gitu.
Ya, jadi yang saya rasakan sebagai penyiar radio adalah ada beberapa fitur radio yang nggak bisa dibikin di rumah.
Ya, karena semua alat itu adanya kan di studio.
Gitu kan, seperti kami punya fitur namanya Tauco, tawaran ngaco.
Itu harusnya dibikin di studio karena ada alat perekamnya, alat buat editing dan sebagainya.
Ketika kami siaran di rumah, kami juga.
Tidak bisa melakukan itu.
Sama satu lagi, hilangnya interaksi dengan pendengar.
Ya, akhirnya untuk mengakalinya, pendengar kami suruh kirim voice note.
Jadi bentuknya monolog gitu kan.
Jadi ada sedikit penyesuaian yang harus memang pendengar juga mengerti bahwa ini dalam keadaan darurat kok.
Selain pendengar harus mengerti, klien juga harus mengerti ya.
Karena pundi-pundinya dari.

Jadi memang serunya adalah gimana kita harus tetap kreatif menyiasati ini gitu loh.
Oke, aku sebenarnya ngiri banget, aku juga pengen siaran dari rumah.
Bolehlah tolong aku ini.
Kalau TV kebayang lebih ribet sih, Van.
Ya mungkin ini bisa didengarkan oleh bos-bos saya, cobalah siaran dari rumah kita.
Tapi terakhir Kang Ronald, terakhir deh.
Gini, pemerintah sudah mensosialisasikan social distancing, siaran dari rumah lagi, work from home, kerja dari rumah gitu.
Aku mau dengar, kita mau dengar Kang Ronald juga kasih notes gitu ya, kasih ajakan untuk pemirsa CNN atau mungkin juga pendengar Kang Ronald bahwa ayo deh kita kerja dari rumah aja.
Kalau nggak penting-penting amat nggak usah keluar rumah.
Aku mau denger itu dong, boleh nggak?
Oke, Jakartans dan juga Indonesia. Ini kita sedang ada di dalam sebuah kondisi yang darurat ya.
Jadi virus corona ini tidak bisa kita lawan tanpa kebersamaan.
Virus corona mendatangkan sebuah rasa kebersamaan yang membuat sekat-sekat di antara kita hilang.
Bukan hanya Indonesia tapi juga dunia.
Jadi sekali lagi kami sih yakin kalau penonton CNN adalah orang-orang yang
Berpendidikan dan juga memiliki rasa kemanusiaan yang tinggi, jangan keluar rumah dulu untuk sementara saat.
Jangan berkumpul dengan banyak orang dulu dalam waktu bersama dalam sementara waktu ini ya.
Mari siaran, kalau saya di rumah saja, Anda mungkin kerja di rumah saja.
Kecuali sangat-sangat urgent untuk kebaikan semua.
Kita bisa lawan virus corona bersama-sama. Aduh.
Kita bisa lawan virus corona bersama-sama.
Semoga ini juga didengarkan oleh atasan saya.
Yang ada di rumah mungkin yang nonton sekarang.
Jadi saya bisa siaran dari rumah besok-besok.
Thank you banget ya, Kang Ronald.
Thank you banget udah gabung dengan Indonesia Connected malam hari ini.
Sukses terus ya, jaga kesehatan yang paling penting.
Terima kasih. Kamu juga ya.